Berkendara pada malam hari biasa dilakukan para pemudik.
Ada sejumlah hal yang harus disiapkan khususnya oleh pemudik bersepeda motor.
Dan ini spesialis kita nih, koresponden CNN Indonesia Albi Pratama.
Memiliki sejumlah tips persiapan bagi para pemudik yang akan berkendara pada malam hari.
Oke. Kalau perjalanan malam dan melewati tempat
Tempat yang sudah dilengkapi oleh lampu-lampu penerangan seperti di depan saya ini, dengan jarak masing-masing sekitar 50 sampai dengan 100 meter. Bisa dilihat kan, pandangan luas ke depan, kendaraan lain, dan juga beberapa rambu.
Serta beberapa warga yang mungkin menyeberang bisa terlihat dengan baik.
Perjalanan malam hari kerap menjadi pilihan pemudik, khususnya pengendara sepeda motor.
Mereka menghindari kepadatan lalu lintas dan terik matahari pada siang hari.
Meski terkesan lebih nyaman, berkendara pada malam hari bukanlah perkara mudah. Yeah, memang
Keselamatan dan keamanan perlu mendapat perhatian khusus.
Ada beberapa hal yang bisa dilakukan pemudik yang berencana untuk melakukan perjalanan malam hari.
Pemirsa, bertemu lagi bersama saya Albi Pratama di sini.
Kali ini saya akan melakukan perjalanan pada malam hari.
Dan bagi Anda yang juga akan melakukan perjalanan malam hari,
Khususnya pada pergerakan mudik tahun 2017 ini.
Saya memiliki beberapa tips bagi Anda agar Anda tetap selamat dan juga nyaman di perjalanan.
Yang pertama, pastikan kondisi sepeda motor Anda.
Yang kedua, siapkan juga perlengkapan keselamatan Anda seperti helm, jaket, dan juga sarung tangan.
Dan yang ketiga, ketika melakukan perjalanan malam hari, sediakanlah alat penerangan seperti senter.
Yang akan berguna ketika kendaraan Anda mengalami sebuah masalah.
Semoga informasi dan tips saya tadi bisa memberikan manfaat khususnya kepada Anda yang akan melakukan perjalanan pada malam hari.
Ketika fisik Anda sudah mulai terasa lelah, mata Anda mengantuk, carilah lokasi terdekat yang aman agar Anda bisa segera beristirahat.
Dan yang paling penting, selamat sampai tujuan.